Aksi teror di Samarinda dan suhu politik di Indonesia yang semakin panas membuat puluhan perempuan menyatakan aksi keprihatinan.
Ya, dan aksi ini mereka wujudkan dengan menggelar doa bersama serta menyalakan 1.000 lilin perdamaian di Jakarta, Kamis malam.
Puluhan perempuan yang tergabung dalam Galang Kemajuan Ladies Kamis malam tadi menggelar doa bersama dengan menyalakan 1.000 lilin di halaman Kota Tua Taman Sari, Jakarta Barat.
Para ibu ini merasa terpanggil melihat kondisi politik di Indonesia yang memanas.
Ditambah lagi aksi teror dari Samarinda yang menewaskan seorang anak.
Mereka berdoa untuk keutuhan negara kesatuan Republik Indonesia, negara yang tetap aman, sejahtera, dan tetap bersatu meski berbeda suku, ras, dan agama.
Tujuannya ini sebenarnya spontanitas dari keinginan ibu-ibu yang ingin berkumpul untuk bersama-sama berdoa untuk negara kita, kemudian menyalakan lilin bersama, kemudian ada beberapa
Dan juga ya ini akan dihadiri Pak Sony Sumarsono gitu.
Pelaksana tugas Gubernur DKI Jakarta, Sumarsono, yang menyempatkan diri datang pun mendukung gerakan ini.
Dengan gerakan 1000 lilin untuk memberikan apa istilahnya sebagai simbol perdamaian lah.
Saya kira gitu, persaudaraan.
Jangan praktek, ini simbolis lah ya.
Simbolis sama dengan hati, itu simbolis cinta.
Akan diberikan semua simbol supaya bisa menerangi kehidupan kita.
Rencananya doa 1000 lilin untuk perdamaian ini akan rutin dilakukan dengan lokasi yang berbeda setiap bulan.
Sofian Firdaus, Jakarta.